Telepon seluler pintar dengan fitur kamera augmented reality telah dirilis oleh beberapa produsen pintar ternama.
Tak berhenti pada fungsi penciptaan animojinya, beberapa pegiat teknologi juga memanfaatkan fitur ini dalam proses penciptaan karakter tiga dimensi.
Teknologi kamera pada ponsel pintar memasuki tahap penciptaan animasi secara real time.
Seperti Animoji pada produk ponsel Apple dan AR Emoji pada ponsel pintar Samsung.
Kedua fitur ini dibuat tak lain untuk meningkatkan pengalaman pengguna saat hendak bertukar pesan.
Namun bagi pegiat teknologi, pemanfaatan fitur ini tak cukup sampai di situ.
Seperti yang ditampilkan di laman CNET.
Fitur kamera ponsel dengan kemampuan pemindai ini dimanfaatkan untuk kebutuhan penciptaan karakter tiga dimensi.
Metode ini bisa dibilang baru.
Sebab seperti dikutip dari The CG Bros, proses ini biasanya dilakukan dengan metode 3D modeling menggunakan software khusus.
Metode ini memakan waktu cukup lama karena proses penciptaan dilakukan dari bentuk sederhana seperti kubus dan bola yang dimodifikasi sedemikian rupa hingga menjadi bentuk karakter yang diinginkan.
Selain itu, penciptaan karakter dapat dilakukan dengan metode pemindaian CGI.
Metode pemindaian CGI ini membutuhkan seorang model yang dipasangi alat pindai khusus.
Agar setiap pergerakan yang dilakukan dapat terekam dan masuk ke dalam software untuk diolah lebih lanjut.
Studio produksi game bernama Next Games mencoba pendekatan berbeda dalam penciptaan karakter tiga dimensi.
Seperti diberitakan The Verge, mereka memanfaatkan kamera dengan fitur pemindai pada ponsel pintar untuk merekam dan menciptakan berbagai ekspresi karakter tiga dimensi.
Yang ingin dihasilkan.
Serupa dengan teknik CGI konvensional, hasil rekaman ini nantinya masih harus diolah dengan software khusus.
Bedanya, biaya yang dikeluarkan tidak semahal teknik CGI yang membutuhkan set studio khusus dengan beberapa peralatan canggih lainnya.
Proses yang terbilang baru ini jauh lebih sederhana karena proses perekaman dilakukan hanya menggunakan ponsel pintar yang terhubung langsung ke komputer dan laptop sang kreator.
Selain Next Studio, metode serupa dilakukan oleh beberapa kreator figur tiga dimensi dan metodenya mulai banyak dibagikan di laman YouTube.
Namun, yang perlu digarisbawahi, meski memangkas biaya dan proses panjang penciptaan melalui teknik CGI, teknik baru ini masih memiliki kekurangan.
Seperti disampaikan di laman web 9 to 5 Mac, proses ini untuk sementara hanya dapat diaplikasikan ke proses penciptaan muka dan mimik karakter tiga dimensi.
Adapun untuk bagian tubuh lain hingga pergerakan karakter, para kreator masih harus melalui proses penciptaan di sebuah software 3D modeling dengan metode yang sudah lama ada.